Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan tarif baru bea keluar ekspor konsentrat sudah dibahas kementeriannya bersama Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral.
Pembahasan yang dilakukan sudah berada di level teknis.
Sri Mulyani juga mengatakan bahwa tarif baru bea keluar ekspor konsentrat sudah sejalan dengan semangat mempercepat hilirisasi di sektor mineral dan batubara.
Kan akan mengirimkan secara segera rincian dari rekomendasi yang sesuai dengan keputusan yang dilakukan oleh pemerintah untuk memberikan signal mengenai bea keluar yang dikaitkan dengan progres.
Saya ingin secepatnya juga sih, karena kan memang dibutuhkan segera.
Nanti kita kalau sudah keluar akan saya sampaikan.